Ada sekitar 100,3 juta orang yang masuk dalam daftar pemilih tetap atau DPT Pilkada 2020.
Dari jumlah tersebut, KPU menargetkan tingkat partisipasi pemilih sebesar 77,5%.
Jumlah yang tidak sedikit tentunya.
Nah, pilkada kali ini dilaksanakan di masa pandemi yang tidak urung membuat protokol kesehatan.
Menjadi salah satu hal yang mutlak disorot dalam pelaksanaan Pilkada 2020 yang digelar serentak di 270 daerah di Indonesia.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut, sudah bergabung bersama kami Frits Edward Siregar, anggota Bawaslu.
Selamat malam Pak Frits.
Selamat malam, Mbak Fani.
Semoga sehat selalu ya Pak.
Pak Frits, sejauh ini Bawaslu menemukan 18.600 temuan pelanggaran dalam pelaksanaan pilkada.
Kabarnya. Nah, bentuk pelanggaran apa saja yang paling banyak ditemukan?
Dan apakah dari total 18.600 ini sudah termasuk pelanggaran protokol kesehatan, Pak Frits?
Ya, baik, Mbak.
Pertama-tama kita harus memberikan apresiasi kepada seluruh pihak.
Kepada KPU, Bawaslu, Satgas COVID-19, kepada pihak kepolisian, Satpol PP, pemerintah daerah.
Yang bersama-sama dengan kita, tentu saja dengan teman-teman media.
Melakukan berbagai kegiatan untuk kita dapat melakukan hari pemungutan suara pada hari ini.
Memang sebagaimana yang telah tadi sudah disampaikan juga sama oleh Mbak Fani.
Kami memiliki satu sistem namanya sistem pengawasan.
Yang kami sebut dengan Siswaslu.
Di mana data itu dapat diisi oleh seluruh pengawas TPS kami.
Seluruh pengawas kelurahan desa dan juga di panwas kecamatan.
Dan sampai dengan tadi, dengan pukul 13.30 kami menemukan laporan.
Dari 122.700 TPS atau dari 122.700 pengawas TPS kami yang sudah melaporkan.
Memang sampai dengan pukul 13.30 tadi kami menemukan.
Ada 18.668 laporan dugaan pelanggaran.
Memang paling banyak itu seperti adanya pembukaan pemungutan suara.
Dimulai lebih dari pukul 7 waktu setempat, di sekitar ada 5.500.
Dan diikuti dengan surat suara kurang ada di 2.324 TPS.
Memang tadi terkait dengan pelanggaran protokol kesehatan.
kami menemukan ada satu empat ratus lima puluh delapan
Tidak ada fasilitas cuci tangan di lokasi TPS.
Dan juga ada 1.172 terdapat KPPS yang diduga masih kreatif, itu masih bertugas.
Tapi itu data-data tersebut telah kami sampaikan untuk segera diverifikasi kembali.
Oleh pengawas TPS kami dan juga oleh pengawas desa kami.
Untuk dapat disegera dikomunikasikan kepada KPU, Mbak.
Ya, apakah sudah ada konfirmasi, Pak, terkait
Di wilayah atau daerah mana saja pelanggaran-pelanggaran tersebut dilakukan atau terdapat?
Ya, memang ada misalnya seperti ada surat suara yang kurang.
Ada di Kabupaten Mamuju dan di Mamuju Tengah.
Ada di Kabupaten Batanghari, Kota Semarang, Minahasa, Minahasa Selatan.
Sumatera Barat dan Bandar Lampung misalnya juga.
Atau misalnya juga kami temukan ada TPS yang tidak menyediakan bilik khusus.
Bagi pemilih yang suhu tubuhnya di atas 37,3 derajat Celcius.
Atau juga ada petugas KPPS yang terduga yang memiliki COVID-19.
Di daerah Tomohon di Sulawesi Utara.
Jadi itu bagian-bagian daripada proses pengawasan yang kami minta.
Untuk segera pengawas pemilu kami untuk segera verifikasi kembali.
Dan dilakukan tindakan yang seharusnya.
Seperti melakukan kajian terkait dengan apakah ada dugaan pelanggaran administrasi.
Ataupun dugaan pelanggaran pidana yang ada.

Pak Frits, ini indikasi temuan
Pelanggaran yang cukup banyak, bahkan sampai ribuan begitu.
Artinya apakah kemungkinan akan ada pilkada atau pemungutan suara susulan?
Atau pemungutan suara ulang, Pak Frits?
Kalau kita melihat, Mbak, kalau sebuah pemilu lanjutan.
Ya, itu bisa dilihat syaratnya sebagaimana diatur dalam pasal 120.
Dan juga peraturan pusat.
Kalau kita melihat karena ada bencana alam, karena
Karena ada gangguan lain.
Hal hal seperti itu.
Itu akan lebih banyak masuk ke dalam pelanggaran administrasi.
Yang akan dikenakan kepada petugas KPPS yang ada.
Dan kalau kita bisa melihat apakah mungkin ada pelanggaran pidananya.
Kita akan lihat lebih lanjut.
Tapi berdasarkan pengamatan kami.
Pada saat pemungutan suara itu tidak melanggar aturan.
Sebagaimana diatur dalam undang-undang.
Pasal pasal ataupun unsur unsur untuk terkait dengan penundaan pemilihan.
Itu belum kami temukan.
Oke, baik, berarti memang masih kita lihat dulu perkembangannya seperti itu.
Karena pasti ada verifikasi lebih lanjut yang harus dilakukan oleh pihak Bawaslu begitu ya Pak Frits?
Ya, ya, Mbak Fani. Ya.
Lalu terkait pelanggaran protokol kesehatan, Pak Frits.
Tadi disampaikan di awal bahwa ada 1.000 lebih begitu untuk pelanggaran protokol kesehatan.
Yang ditemukan sejauh ini?
apa saja pak kendala yang ditemui untuk pengawasan
Yang ditemui untuk pengawasan protokol kesehatan di daerah.
Mengingat setiap daerah memiliki kontur yang berbeda-beda.
Dan juga situasi dan kondisi yang berbeda-beda.
Seperti apa Pak Frits?
Ya, memang kalau kita lihat tadi bagaimana tadi sudah juga disampaikan.
Oleh tadi para pemilih.
Bahwa pada saat misalnya saya tadi hari ini hanya berada di Kerawang.
Melakukan pengawasan di Karawang.
Kita bisa melihat bagaimana.
Kepatuhan masyarakat itu di dalam memakai masker.
Masyarakat sudah tahu atau dari berbagai daerah yang kami lihat.
Bagaimana cara memakai masker untuk hadir di TPS.
Kemudian bagaimana siap tahu saat dia masuk ke TPS.
Sudah langsung diberikan sarung tangan.
Masyarakat sepertinya informasi yang disampaikan oleh berbagai pihak itu juga.
Telah dapat diketahui oleh masyarakat.
Sehingga kepatuhan masyarakat itu kita bisa lihat, Mbak.
Tapi kan kemudian kita akan melihat bahwa bagaimana persoalan dengan logistiknya.
Kami melihat dari laporan yang ada.
Hampir semua TPS itu memiliki logistik sebagaimana yang diatur oleh KPU.
Tapi kan kemudian kita bisa melihat, Mbak, apakah
Apakah pelanggaran protokol itu terjadi pada saat pemungutan.
Atau pada saat penghitungan.
Karena kalau pada saat pemungutan biasanya kan flow-nya itu berjalannya pelan-pelan.
Satu, dua, jadi tiga, empat, lima gitu.
Jadi maksudnya tidak akan tidak secara bersama-sama.
Tapi kan pada saat penghitungan yang tadi pada pukul 13.00 sudah dimulai.
Dan juga itu yang biasanya akan memiliki banyak terjadinya berkumpulnya orang.
Karena ingin melihat hasil penghitungan.
Dan oleh karena itu makanya koordinasi dengan Linmas.
Dan pihak kepolisian yang ada di masing-masing TPS.
Sangat diperlukan untuk dapat mencegah kerumunan pada saat penghitungan.
Ya, untuk pelanggar protokol kesehatan ini, Pak Frits,
Apakah nanti akan ada sanksi yang diberikan kepada para pelanggar?
Kalau kita melihat bahwa terkait dengan pelanggaran protokol kesehatan kan.
Yang akan Bawaslu lakukan adalah memberikan saran dan perbaikan.
Ini terhadap dengan para.
Yang ketidakpatuh di TPS misalnya.
Tapi kan kalau kita bisa melihat pada saat saran dan perbaikan itu dilakukan.
Misalnya bagian tidak punya masker, segera pulang kembali ke rumah.
Kemudian misalnya bagi berkumpul.
Mereka akan dapat diminta untuk segera tidak berkumpul lagi.
Dan pada saat itu dilakukan, maka dapat melanjutkan proses pemungutan.
Dan pada saat juga tidak patuh misalnya.
Kemudian kita akan serahkan kepada kepolisian untuk ditindaklanjutin.
Ya, lalu terakhir Pak Frits, di pilkada kali ini.
Tingkat partisipasi masyarakat berbeda dengan Pilpres 2009 lalu.
Cenderung rendah, di mana fenomena golput ini marak terjadi pada pilkada kali ini.
Bagaimana Anda melihat fenomena ini, Pak Frits?
Ya, kalau kami melihat, Mbak, bahwa dalam melaksanakan hak politik.
Di mana kita semua kan melaksanakan tugas kita masing-masing.
Kami sebagai penyelenggara ingin agar proses pemilihan itu berlangsung.
Sehingga dengan damai, kemudian secara demokratis, jujur dan adil.
Dan juga menerapkan protokol kesehatan.
Dan berbagai usaha itu telah dilakukan oleh semua pihak.
Tapi kan kemudian itu kan kembali kepada para pemilih.
Kembali kepada mereka yang memiliki keinginan untuk dapat hadir di TPS.
Dan saya rasa itu menjadi sebuah persoalan kita bersama.
Bagaimana sehingga para kawan-kawan yang tidak berkeinginan untuk hadir.
Itu di suatu hari itu bisa dapat hadir untuk memberikan pencoblosan.
Mungkin dengan modifikasi dalam proses pemilihan.
Atau terkait dengan apakah dimungkinkan suatu hari dengan cara yang tidak datang ke TPS.
Tapi dengan cara yang early voting atau dengan memakai pos atau memakai elektronik.
Itu kan berbagai sistem yang mungkin kita bangun untuk di masa yang akan datang, Mbak.
Ya, baik, tentunya kita semua juga berharap agar pelaksanaan Pilkada 2020 ini lancar.
Begitu dan juga protokol kesehatan tetap tidak diabaikan.
Agar kekhawatiran kita akan melonjaknya angka kasus positif COVID-19 pasca pilkada ini tidak terjadi sama sekali ya.
Terima kasih Pak Frits Edward Siregar, anggota Bawaslu sudah bergabung hari ini bersama kami di CNN Indonesia Connected. Selamat malam.